Kabar duka datang dari Tanah Suci Mekah.
Kiai Haji Maimun Zubair atau akrab disapa dengan Mbah Mun wafat saat menunaikan ibadah haji di Mekah, Arab Saudi pada Selasa waktu setempat.
Kabar wafatnya pimpinan Pondok Pesantren Al-Anwar Sarang Rembang.
Kiai Haji Maimun Zubair alias Mbah Mun ini disampaikan oleh Wakil Ketua Umum P3 Arwani Thomafi.
Mbah Mun wafat di usia yang ke-90 tahun. Mbah Mun yang merupakan ayah Wakil Gubernur Jawa Tengah Taj Yasin Maimun.
Merupakan kiai kelahiran Rembang 28 Oktober 19.
Mbah Mun adalah kiai yang karismatik dan merupakan pimpinan Pondok Pesantren Al-Anwar Sarang Rembang, Jawa Tengah.
Mbah Mun lahir di Karangmangu, Jawa Tengah pada 28 Oktober 19.
Mbah Mun juga merupakan Ketua Majelis Syariah Partai Persatuan Pembangunan P3.